Diduga takut setelah bersenggolan dengan mobil lainnya di jalan.
Pengemudi sebuah mobil minibus tancap gas.
Hingga terjadi kecelakaan beruntun yang melibatkan satu mobil dan tiga sepeda motor.
Warga pun mengejar pengemudi tersebut dari kawasan Tandes, Surabaya.
Hingga berhenti di Gedangan, Sidoarjo.
Inilah video amatir dari seorang warga yang merekam peristiwa penangkapan sebuah mobil minibus.
Yang berusaha kabur setelah terjadi tabrak lari di kawasan Gedangan Sidoarjo.
Mobil minibus tersebut melintas di jalur lawan arah dari Sidoarjo menuju Surabaya.
Dan terhenti karena ada truk yang melintas.
Lalu pengemudi nekat naik ke medan pembatas jalan.
Karena banyaknya massa, akhirnya aksi nekat tersebut berakhir.
Pengemudi adalah Hartono Handoko, warga Gubeng Kertajaya, Surabaya.
Berawal saat mobil yang ia naiki bersama istrinya bersenggolan dengan mobil lainnya.
Di Jalan HR Muhammad Surabaya, Kamis malam.
Bukannya berhenti, namun Hartono justru tancap gas dan terjadi aksi kejar-kejaran.
Kita lakukan cek urin juga ternyata hasilnya negatif.
Jadi takut atau apa?
Sementara ini dugaan sementara karena mereka merasa ketakutan saja.
Sehingga mereka takut dengan massa, kemudian melarikan diri.
Peristiwa ini ditangani unit Laka Satlantas Polrestabes Surabaya.
Untuk menindaklanjuti peristiwa kecelakaan ini,
Barang bukti mobil pelaku dan korban masih diamankan polisi.
Hartono masih mengalami koma dan dirawat di rumah sakit.
Sehingga belum bisa untuk dimintai keterangan.